Pemerintah tidak akan ikut campur, pemerintah tidak ada intervensi apa pun.
KLB adalah kewenangan dari federasi.
PSSI sudah memutuskan, ya silahkan mereka jalankan.